Para fans berat jengkol. Anda salah satunya.
Dan ternyata memang yang selalu terbayang langsung aromanya yang khas ya.
Tapi ternyata di Cimahi, Jawa Barat, warga bisa mengolah jengkol.
Atau nama kerennya Jengki gitu ya.
Diolah menjadi jengki crispy ataupun jengkol crispy.
Gerai-gerai yang menjual jengkol crispy di pasar Cimandi Cimahi.
Cimindi Cimahi selalu ramai ternyata dikunjungi pembeli.
Dan informasi ini juga sekaligus mengakhiri seluruh tayangan CNN Indonesia News Report siang ini.
Anda bisa menyaksikan program-program CNN Indonesia lainnya selama 24 jam di Transvision dan juga IndiHome.
Jangan lupa menyaksikan kembali CNN Indonesia News Report esok siang.
Saya Hera Evarin, terima kasih, sampai jumpa.
Bagi penggemarnya, aroma jengkol sungguh menggugah selera.
Jengkol biasa dibuat semur atau emping.
Tapi kini, jengkol juga diolah menjadi cemilan yang renyah.
Di Cimahi, Jawa Barat, cemilan ini dikenal dengan nama jengkol crispy yang kini banyak diburu pembeli.
Jengkol yang berbeda dan bisa dibawa ke mana-mana. Jadinya simpel.
Saya pengen cari jengkolnya yang bisa dibawa ke mana-mana intinya.
Membuat jengkol crispy mirip dengan membuat keripik.
Jengkol diiris tipis-tipis lalu direndam selama setengah jam.
Setelah itu, irisan jengkol digoreng sampai renyah dan dibuang minyaknya.
Bumbunya gula merah, gula pasir, cabai, asam, bawang putih, dan bawang merah.
Semuanya digoreng kering sampai hilang unsur airnya.
Pembuat jengkol crispy Yuliawati semula membuat jengkol crispy untuk teman-temannya di luar Pulau Jawa dan luar negeri.
Yang rindu penganan dari jengkol.
Jengkol memang tidak terdapat di semua daerah.
Sebenarnya terinspirasinya sih sebenarnya pengen inovasi aja cara makan berbeda gitu kan. Kan biasanya kita jengkol itu disemur, direndam gitu. Kita coba untuk racik.
Yang berbeda.
Tapi di

Yuliawati membutuhkan sekitar 50 kg jengkol setiap hari.
Ia menjual jengkol crispy-nya seharga Rp15.000 per kemasan.